Beroperasinya tol Trans Jawa membuat permintaan penumpang bus meningkat signifikan.
Dan Kementerian Perhubungan menggandeng operator bus untuk meluncurkan bus angkutan antar kota antar provinsi Trans Jawa.
Menyambut arus mudik dan juga balik Lebaran 2019.
Kementerian Perhubungan meluncurkan layanan bus antar kota, antar provinsi Tol Trans Jawa jurusan Jakarta-Surabaya.
Dalam rangka memperlancar arus mudik dan balik 2019.
Bus ini akan memiliki titik pemberhentian yang lebih sedikit dibandingkan bus reguler sehingga perjalanan lebih cepat sampai ke tujuan.
Saat ini ada 36 bus dari 16 perusahaan otobus yang bergabung melayani arus mudik dan balik 2019.
Jika animo masyarakat bagus, maka tidak menutup kemungkinan dibuka jurusan lain walaupun masa Lebaran sudah usai.
Berdasarkan hasil survei yang dilakukan oleh Litbang, ternyata karena waktunya lebih cepat.
Kemudian harganya masih di bawah harga kereta api, itu masyarakat memilih ya, berdasarkan hasil survei, memilih moda angkutan jalan ini.
Sementara itu, para pemilik perusahaan otobus mengaku Tol Trans Jawa telah meningkatkan jumlah penumpang bus mereka.
Cukup tinggi. Jadi memang sebenarnya kalau kita bicara bus, mulai dari Desember.
Lalu tol Trans Jawa ini dibuka dan tersambung, kita semua sudah alihkan bus kita masuk tol Trans Jawa.
Jadi dengan bus sudah melalui tol Trans Jawa ini, animo penumpang meningkat.
Jadi pengguna transportasi darat berbasiskan bus ini animonya cukup meningkat, cukup signifikan.
Bus Akap Trans Jawa ini merupakan bus layanan eksekutif dengan tarif normal Rp350.000 untuk jurusan Jakarta-Surabaya.
Bus tidak menaikkan tarifnya lantaran sudah mendapatkan substitusi dari efisiensi biaya bahan bakar solar dan pemeliharaan.
Desi Aritonang, Fikri Adin, Jakarta.